Lo mendingan pergi dari sini.
Siap, siap, siap.
Ini drummernya kok belum ada?
Udah di jalan kok.
Barusan udah saya telepon.
Katanya udah deket.
Sebentar lagi mau.
Saya hadir, Pak.
Nah, ini orangnya datang, Pak.
Sebentar lagi kalian perform.
Perform kalian itu harus bagus.
Jangan kecewakan Bapak.
Apalagi di antara personil ada yang ribut-ribut tuh.
Bapak nggak suka.
Di antara personil itu harus kompak.
Ayo, siap, siap, siap ya.
Gak ada kata solid lagi dalam kamus hidup gue.
Apalagi sejak lo bikin Putri selalu dapat masalah.
Gue harus bisa jauhin Putri dari pangeran.
Usus goreng seharusnya selalu deket sama gue.
Karena gue yang paling tahu gimana perasaan dia.
Gue harus menangin pertarungan Thai boxing nanti.
Udah nggak usah dibahas, nggak penting.
Udah lah, Tak.
Gak usah memperkeruh keadaan.
Udah lepasin aja.
Nanti lu malah stres sendiri.
Sini deh gue yang bawain.
Gak usah, udah gue aja.
Lu beneran gak apa-apa?
Yaudah, kalau gitu gue ambil pesanan yang lain ya.

Usus goreng. Putri.
Deh.
Lo mendingan pergi dari sini.
Biar gue yang bantuin usus goreng.
Earpod gue di sini.
Lo gak usah khawatir ya.
Kita keluar dari sini.
Putri itu nyebut nama gue.
Gue bilang gak usah ikut campur.
Bukannya lo yang harusnya gak ikut campur.
Gue bilang pergi dari sini deh.
Kalian jangan ribut.
Gak tau Pak Putri pingsan.
Ya udah, Rizky, kamu bawa Putri ke belakang ya.
Saya aja, Pak.
Pangeran, tidak usah berdebat.
Biar Rizky aja yang bawa.
Kamu harus tampil di atas panggung.
Kamu harus tampil lagi.
Rizky, bawa Putri ke belakang.
Bapak-bapak, ibu-ibu, adik-adik, maaf ya.
Pokoknya sabar aja.
Tolong sekarang silakan duduk lagi.
Mohon maaf atas ketidaknyamanan ini ya.
Ayo, silakan duduk.
Pangeran.
Riz, ini buat Putri.
Lo kenapa sih bisa sampai kayak gini?
Lo pasti kecapean ya?
Minum dulu ya.
Kepalanya pasti pusing ya?
Biasanya kalau kepalanya pusing.
Harus ditekan-tekan bagian sini.
Tahan ya.
Riz, Putri kecapean ya?
Ditambah lagi masalah pangeran yang selalu bikin Putri stres.
Campur aduk semuanya jadi satu.
Udah jangan kebawa emosi, Ki.
Gue juga gak mau kalian ribut.
Apalagi kan ini hari pertama gue.

Gue udah feeling kalau lo tuh bakal kecapean.
Gue gak tega kalau ngeliat lo kayak gini.
Gue antar lo pulang aja ya.
Enggak usah.
Gue gak apa-apa kok, ini juga udah enakan.
Paling gue butuh istirahat sebentar, terus gue udah bisa kerja lagi.
Iya, Riz, gak apa-apa udah.
Biar Putri gue yang jagain.
Manggung lagi aja.
Tapi kalau ada apa-apa, kabarin gue ya.
Lo juga harus banyak-banyak istirahat.
Gue tinggal dulu ya.
Nitip Putri ya.

Makasih ya, Den.
Sembuh ya. Kalau ada apa-apa bilang sama gue. Oke?
Gue balik kerja dulu.
Gue duluan ya.
Hari ini bener-bener berat buat gue.
Tapi gue gak mau nyerah.
Gue harus bisa ngadepin apa pun masalah gue.
Lu semua apa-apaan sih?
Kenapa pada nggak fokus kayak gini?
Apa lu semua gak sadar?
Semakin hari penampilan kita tuh semakin buruk.
Bukan malah semakin baik.
Lo diem deh. Lo mendingan pergi dari sini.
Biar gue yang bantuin usus goreng.
Gue udah gak sabar pengen tarung sama Rizky di ring.
Biar dia bisa jauh dari usus goreng.
Kalau perlu, dia menghilang dari kehidupan Putri selamanya.
Pusing gue mikirin Citra.
Gue juga break dulu lah.
Break aja semuanya.